Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara, seorang petani di Kabupaten Subang, Jawa Barat mengaku ditipu oleh komplotan oknum anggota Polri.
Dengan modus bisa meloloskan anaknya menjadi anggota Polwan, saudara.
Korban harus merugi hingga 598 juta rupiah.
Carlim Sumarlin berusia 56 tahun, seorang petani, warga desa Wanakerta, Kecamatan Purwadadi, Subang, Jawa Barat.
Harus bekerja serabutan setelah sawah dan kebunnya seluas 7.000 meter persegi ini dijual, saudara.
Uang hasil penjualan ladang digunakan untuk biaya uang pelicin untuk memasukkan anaknya menjadi polwan. Focus
Kepada komplotan penipu yang mengaku anggota Polri aktif di Jakarta.
Penipuan terjadi pada 2016 yang lalu.
Saat itu ia dikenalkan pada pelaku yang belakangan diketahui sebagai pecatan anggota Polri di Jakarta.
Carlim tergiur dengan tawaran pelaku dan memutuskan mendaftarkan anaknya ikut seleksi penerimaan anggota Polri.
Namun naas saudara, putrinya justru dijadikan asisten rumah tangga dan babysitter di rumah seorang anggota Polri di Jakarta.
Serta tidak mendapatkan gaji.
Lebih lengkap kita akan tanyakan langsung sebenarnya bagaimana duduk perkara ini bersama dengan korban penipuan.
Sudah ada Pak Charlim Sumarlin telah bergabung bersama kami.
Selamat pagi, Assalamualaikum Pak Charlie.
Pak Charlim, pertama saya turut prihatin dengan apa yang terjadi pada Bapak dan juga keluarga Pak Charlim.
Pak Charlim, ini saya langsung tanya dulu.
Anak Bapak saat ini sudah berada di Subang lagi, kembali ke rumah atau masih berada di Jakarta, Pak Charlim?
Sudah ada di rumah, sudah ada di kampung, Bu.
Sudah ada di kampung setelah berapa tahun, Pak, di Jakarta? Iya.
Selama 1 tahun, Bu.
Satu tahun di Jakarta ya.
Tadinya kan mau daftar polisi, ikut tes polisi.
Tapi ternyata di sana, di Jakarta, dijadikan dia itu sebagai pembantu, Bu.
Baby sister nggak didaftarin, nggak diproses, dan yang lainnya, Bu.
Asisten rumah tangga di rumah siapa, Pak, kalau boleh tahu?
Di rumah Bu Yulia Fitria Nasution atas suruhan Pak Asep sama Bu Heni.
Dia anggota polisi juga sama Bu Heni, Bu.
Oke, berarti anak Bapak bekerja di rumah salah satu anggota polisi juga berarti, betul ya Pak ya?
Dipekerjakan sebagai asisten rumah tangga.
Ini di rumah polisi masih aktif, berarti Polri aktif, Pak?
Kalau dulu katanya Bu Yulia Fitria Nasution yang tempat tinggal anak saya.
Dia bertugas sebagai polisi di Samsat Jakarta Selatan katanya Bu, kalau dulu Bu.
2016 Samsat Jakarta Selatan ya?
Setahun. Setelah itu tidak melanjutkan lagi menjadi asisten rumah tangga, dibayarkan nggak, Pak, gajinya?
Sampai-sampai anak saya di sana dipekerjakan sebagai pembantu sampai dia sakit, Bu.
Sampai dia pingsan dimarah-marahin, Bu.
Sampai dirawat sehari semalam di rumah sakit, Bu.
Alasan tidak diberikan upah setelah bekerja setahun, anak Bapak ceritanya seperti apa, Pak?
Dia bilang dia mengeluh ke saya dan mengadu kepada Pak Asep, Pak, sama Bu Heni P, anggota polisi juga sama.
Saya di rumah Bu Julia Fitri Nasution, di sini bukan saja dilatih atau dibimbing atau didaftarkan pun tidak.
Dipekerjakan keras sebagai pembantu ya.
Jawabannya adalah udah hitung-hitung coba mental aja katanya gitu.
Tanya Bu, kata Bu Heni sama Pak Asep gitu Bu.
Oke, setelah itu, setelah 1 tahun berlalu tidak ada upaya juga yang dibayarkan, akhirnya memilih untuk pulang kembali lagi ke kampung halaman ya, Pak, ya?
Nah, Pak, ini cerita awalnya sebenarnya seperti apa, Pak, duduk perkaranya? Kok bisa sampai tertipu begitu ya, Pak ya?
Kalau tidak salah sama komplotan ya, karena tidak lebih dari satu kalau tidak salah ya Pak ya?
Cerita awalnya bagaimana Pak ini bisa tertipu ini Pak?
Awalnya gini Bu, saya kan tidak ada minat anak saya biar daftar polisi, datanglah yang bernama Bapak Tarya sama Pak Asep, dia mengiming-imingi suruh anak suruh masuk kepolisian Bu.
Dia bilang udah kebun jual aja, sawah kebun jual aja katanya, buat modalnya katanya gitu, Bu.
Terus siapa yang bawanya? Wakapolri katanya gitu, Bu, tempo hari itu.
Akhirnya saya terpancing, Bu, dalam pembicaraan itu gitu.
Saya jual kebun dan sawah, akhirnya uangnya dipasrahkan sama Bu Heni, sama Julia, sama Pak Asep.
Ternyata bukan si didaftarkan, uang sudah masuk itu malah dijadikan babysitter atau pembantu gitu, Bu.
Bapak ini bisa berkenalan dengan komplotan penipu?
Saya menyebutnya komplotan penipu ya, karena memang benar-benar menipu begitu.
Bagaimana Pak bisa kenalan dengan komplotan ini?
Itu tetangga kampung, Bu. Rumahnya dekat.
Yang Anda tahu memang salah satu dari mereka ini Polri aktif atau seperti apa, Pak?
Yang satu PTDH yang namanya Pak Asep Sudirman itu, Bu.
Yang dua orang itu Bu Heni P sama Julia Fitri Nasution, itu polisi masih aktif, Bu.
Ada 3 orang. Yang tetangga Bapak yang mana? Yang di PTDH ini?
Yang di PTDH sama Bapak Tarya itu, Bu.
Tadinya pertama awalnya ngobrol, kemudian apa iming-imingnya Pak sampai akhirnya Bapak terbujuk rayu?
Akhirnya mau menjual sawah 7.000 meter persegi, Pak, untuk memuluskan anak Bapak katanya untuk masuk ke Polri?
Iming-imingnya adalah katanya ditanggung masuk, tidak sehat saat pun bisa saya masukin katanya gitu.
Badannya sehat, dijamin masuk.
Terus yang kedua yang bawanya Wakapolri tempo hari gitu Bu bicaranya begitu.
Ada surat juga Pak, kalau tidak salah saya melihat surat pernyataan atau semacamnya Pak, betul?
Jadi Bapak menyerahkan atau mereka meminta uang atau Bapak yang menyerahkan uang, Pak?
Pertama 200 juta meminta ke saya, Bu.
Pertama memintanya 200 juta.
Juta ditransfer ke rekening Pak Asep Sudirman, Bu.
Yang kedua, 300 juta dia anterin, suruh dia anterin ke rumah yang bawanya, yaitu di rumah Bu Heni P di asrama polisi Kalideres, Bu, itu.
Itu Bapak bawa 300 juta itu cash, Pak, ke Jakarta?
Sama Bu Heni dihitung uangnya, terus bikin kwitansi.
Ini kan kejadian 2016 ya Pak, sudah beberapa tahun yang lalu.
Selanjutnya Bapak sudah melapor ke kepolisian mana, Pak?
Kalau memang Bapak ini sudah tertipu karena memang sudah ada tanda terimanya juga.
Pertama mediasi keluarganya, terus ke kantor desa, tidak ada penyelesaian.
Ke kantor Bu Heni dan penyelesaian pelaporannya ke Propam sama Mabes, Bu.
Bapak sudah lapor ke Propam dan juga ke Mabes ya Pak ya?
Respon dari Propam dan Mabes Polri setelah Bapak melapor ini, Bapak bawa barang buktinya apa saja, Pak?
Barang buktinya kuitansi, Bu.
Sama perjanjian yang di desa itu, Bu.
Oke, kwitansi dan juga surat perjanjian yang ada di
Ataupun Mabes Polri, Pak, ketika Bapak melaporkan kasus ini, Pak?
Dari nama-nama yang Bapak laporkan ini, informasi yang didapatkan dari Propam dan Mabes Polri ini mana yang Polri aktif?
Katanya sih dua-duanya aktif, Bu, masih aktif.
Bu Heni sama Bu Julia Fitriani masih aktif katanya gitu, Bu.
Tapi ada respon nggak, Pak? Ini memang sudah diproses atau seperti
Ya, bicaranya sudah diproses, Bu, tapi belum ada titik terang gitu, Bu.
Belum ada titik terang, termasuk juga Bapak juga menceritakan ada sejumlah uang ratusan juta yang Bapak setorkan kepada mereka semua ya Pak ya?
Respon mereka bagaimana Pak dari Polri?
Walaupun tadi Bapak sebutkan dari kepolisian sudah menyatakan memang ada dua Polri yang masih aktif ya Pak ya?
Pak, ini kan kita berharap ya pihak kepolisian saat ini juga sedang menonton tayangan ini.
Apa yang ingin Anda sampaikan? Apa harapan Bapak?
Ini dua kasus sudah 2016, Bapak bahkan sudah harus menjual sawah Bapak untuk
Sebagai apa ya, menyerahkan uang kepada sejumlah orang tersebut bermaksud untuk supaya anak Bapak masuk ke kepolisian.
Mohon banget kepada yang terhormat Bapak Kapolri.
Proses saya sudah 8 tahun, Pak.
Hak-hak saya itu bisa kembali lagi, Pak.
Negara demi masa depan anak saya, Pak.
Mohon banget kepada Bapak Kapolri sama yang lainnya.
Mohon agar supaya penyelesaian saya itu hak-hak saya dikembalikan, Pak.
Disebutkan saja Pak namanya tiga orang tersebut Pak.
Yaitu yang bertugas di Samsat Jakarta Barat.
Yang kedua Bu Yulia Fitri Nasution.
Seorang anggota polisi juga sama.
Terus yang bertugas di Jakarta Selatan.
Dan yang satu laginya yaitu Bapak Taraya yang ada di Subang, Bu.
Bapak sempat mendatangi ketiga orang tersebut, Pak?
Kembali uang Bapak atau meminta pertanggungjawaban dari mereka seperti apa, Pak?
Sudah saya mediasi, Bu, sama ketiga.
Tiga orang itu, terutama ke Bu Heni, Bu.
Jawabannya dia pas terakhir mediasi sama Bu Heni bahasanya kalah.
Akhirnya saya buntu kekeluargaan mediasi, Bu.
Jangan sampai rame-rame karena Bu Heni sama Pak Asep bicaranya begitu.
Ya sudahlah, saya merapat ke kuasa hukum saya.
Minta petunjuk bagaimana jalan keluarnya, Bu.
Supaya masalah saya cepat beres.
Kita berharap menjadi perhatian tersendiri bagi Polri ya untuk mengusut.
Apalagi Anda menyebutkan masih ada dua anggota.
Polri yang masih aktif ya, yang kemudian juga terlibat dalam kasus penipuan ini.
Terakhir, Bapak, bagaimana kondisi putri Bapak saat ini?
Apakah sehat dan sudah bekerja kembali, Pak?
Kalau dulu-dulu dia depresi, Bu.
Pas kejadian itu putri saya depresi, Bu.
Dia tuh sama saya dikasih masukan terus gitu kan.
Karena dia ijazahnya yang SD, SMP, SMA hilang itu, Bu.
Sampai sekarang dia tidak bisa kerja ke mana-kemana gitu, Bu.
Oke, berarti sampai saat ini berarti masih di rumah saja, belum bekerja kembali ya Pak?
Memang sempat masih depresi ya Pak ya setelah kejadian.
Iya Bu, tidak bisa bekerja Bu.
Karena harus punya ijazah asli katanya kalau kerja itu, Bu.
Nah, ijazahnya itu ditahan sama ketiga orang ini?
Iya, Bu, tidak ada sampai sekarang, Bu.
Dia nelpon pakai nomor telepon rahasia ke saya.
Kalau minta uang, kata minta transfer 3 juta katanya gitu, Bu.
Untuk ngambil ijazahnya harus transfer lagi 3 juta begitu, Pak? Tapi
Iya, kata Bu Yulia Fitri Nasution tempo hari nelpon ke saya, tapi nomornya nomor rahasia, Bu.
Ntar ijazahnya dipaketin katanya.
Kata saya, buat makan juga susah.
Kerja juga serabutan, Bu, ada yang nyuruh.
Oke, baik. Untuk menebus ijazah yang memang menjadi hak dari anak Bapak saja harus memberikan uang 3 juta rupiah begitu.
Ini saya berharap betul dari Kepolisian Republik Indonesia bisa menyaksikan apa yang terjadi saat ini.
Rakyat kecil yang seharusnya punya harapan dan cita-cita untuk masuk ke menjadi anggota Polri.
Kemudian justru tertipu dengan uang ratusan juta rupiah begitu ya Pak ya.
Kita berharap ada tindak lanjut secara cepat dari kepolisian untuk mengusut tuntas dari kasus ini.
Apalagi tadi Bapak sebutkan ada dua anggota Polri yang masih aktif.
Terima kasih Bapak, kita berharap kasus ini segera tuntas dan menemui solusi yang cepat.
Terima kasih Pak Char telah bergabung.